Ini bukan tasbih mahal.
Kalau kamu merasa takut dalam ruang operasi,
Kamu genggam aja tasbih ini.
Kamu jadi tenang.
Makasih banyak ya, Wi.
Ini sangat berarti buat aku.
Doain Satria ya, Ma.
Dewi kelihatan penuh perhatian sekali.
Sama Satria.
Apakah dia akan seperti itu juga?
Kalau aku berada.
Di posisi yang sama.
Naik sampan ke Amerika.
Kapan sih mulai operasinya?
Ingin ketemu Shah Rukh Khan.
Nggak tahu apa orang deg-degan.
Darah tinggiku kumat.
Darah tinggi mama malah yang kumat.
Lihat kamu mondar mandir kayak serikaan.
Bagus nih duduk kayak gini, tenang.
Berenang-renang sambil ngulek terasi.
Gimana bisa tenang kalau anakku dioperasi?
Mama ini nggak pengertian banget sih.
Tante Indi jangan khawatir.
Satria pasti baik-baik aja.
So yakin banget sih.
Kalau dia nggak baik-baik gimana?
Ya kalau Satria nggak baik-baik aja.
Kan ada kita semua di sini.
Tante gak usah pusing dulu.
Kasian kan Satria?
Kamu ini bikin tenang atau bikin sepaneng?
Andre ke mana sih?
Cari Andre bentar ya.
Kenapa aku ngerasa cemburu?
Ngelihat kedekatan Dewi dengan Satria.
Dan kenapa hati aku terasa sakit?
Waktu lihat perhatian Dewi ke Satria.
Apakah aku betul-betul udah menyukai Dewi?
Mama cari ke mana-mana di sini rupanya.
Kok sendirian, ada apa?
Ah, enggak, Ma.
Aku nggak sedih, Ma.
Aku cuma takut aja Satria itu gagal operasi lagi.
Itu yang kamu pikirin.
Andre, kamu itu anak mama.
Mama tahu persis apa yang kamu pikirin.
Mama tahu persis kalau kamu itu cemburu.
Lihat Satria dekat sama Dewi.
Dan kamu nggak suka.
Satria begitu bergantung sama Dewi.
Ya, Mama kok ngomongnya kayak begitu sih, Ma?
Ya aku nggak mungkin lah cemburu sama Dewi.
Dia kan bukan siapa-siapa aku juga, Ma.
Lagian untuk milih pasangan itu kan terserah dia.
Ya mungkin bukan cemburu.
Aku ngerasa aneh aja, Ma.
Kalau ada orang yang mirip dengan Sita itu deket.
Dengan saudara sepupu aku sendiri.
Mungkin aku sedikit nggak

Kalau Dewi itu mirip dengan Sita.

Wow.
Mama tahu perasaan kamu sama Dewi.
Itu jauh lebih dari itu kok.
Untuk menjadi laki-laki yang bijaksana.
Mama gak mau kamu ribut sama saudara sendiri.
Hanya karena rebutan perempuan.
Kamu tahu Satria sudah disisihkan sama nenek.
Karena nenek lebih sayang sama kamu.
Ketimbang sama dia, ya kan?
Karena kehilangan Dewi.
Ngerti kan maksud Mama?
sat hari ini aku mau teranggir kamu ya
Soalnya aku baru gajian.
Kamu mau traktir aku?
Yuk, yuk, yuk.
Yuk, kamu makan apa?
Aku mau minta tolong dong, Wi.
Aku boleh nggak pinjam uang kamu?
Aku lagi butuh banget.
Ibu aku sekarang lagi dirawat di rumah sakit.
Dan dia akan dioperasi.
Aku butuh banget uangnya, Wi.
Kamu pakai aja dulu.
Aku janji setelah gajian nanti.
Aku akan ganti uang kamu.
Aku tuh bego ya?
Uangnya aku kasih semua.
Kamu itu gimana sih, Wi?
Kamu nolong orang, tapi kamu gak mikirin diri kamu sendiri.
Nanti Dewi jalan kaki aja nggak apa-apa kok.
Kasian kan ibunya?
Ya nggak mungkin lah aku biarin kamu jalan kaki sendirian.
Ya udah bareng aku aja.
Aku kan ada supir.
Ya udah, makasih ya.
Traktirnya bulan depan.
Nggak usah mikirin soal traktirnya.
Mas Satria, kita mulai ya operasinya.
Mudah-mudahan operasi kali ini tidak gagal lagi ya Allah.
Aku pengen sekali melihat orang yang sudah menyemangati aku.
Aku ingin sekali melihat wajah Dewi, ya Allah.
Tolong aku ya Allah.
Pak Dokter, tolong saya, Pak Dokter. Saya minta mata, Pak Dokter. Saya mohon. Jangan seperti
Ini, Nek.

nek jangan seperti ini

Kasihan.
Jangan dioperasi sekarang, dokter.
Bukankah
Mas Satria sudah menunggu donor.
Jika Mas Satria menunggu donor selanjutnya.
Selanjutnya itu memerlukan waktu.
Lama sekali, Mas.
Iya, dokter, saya ngerti.
Tapi saya pengen kasih donor mata ini.
Kepada seseorang yang lebih membutuhkan daripada saya, dokter.
Loh, itu Satria.
Akhirnya operasinya selesai juga.
Aduh, Mama kalau harus nunggu lebih lama kayak jantung Mama langsung menggelinding sampai ke Berlin.
Kamu udah bisa lihat kan?
Atau makin ayu?
Kalau bodoh tuh jangan dipiara.
Di mana-mana orang operasi mata itu matanya diperban.
Ini kan enggak, berarti dia belum operasi.
Bukannya tadi lo ke ruang operasi?
Satria nggak jadi dioperasi, Tante.
Satria udah kasih donor mata itu.
Pada orang yang lebih membutuhkan.
Kamu mikir nggak sih?
Kamu kasih donor mata itu untuk orang lain, terus kamu nggak butuh.
Iya, kamu udah menunggu demikian lama.
Gak cuma buta, tapi kamu tuh bodoh.
Apa kata mama kamu itu benar, Satria.
Sama Mama. Mama berdoa siang dan malam supaya kamu bisa melihat, Satria.
Kamu gak ngertiin banget perasaan Mama.
Gak ada seorang pun orang tua yang mau anaknya buta.
Gak bisa. Kamu nggak usah terlalu banyak cincong.
Sekarang kamu kembali ke ruang operasi untuk dioperasi.
Hargai keputusan Satria dong, Ma.
Mama jangan paksa Satria dong, Ma. Mama.
Mama mau ngomong apa pun percuma aja, Ma.
Satria udah mendonorin mata itu kepada orang lain.
Mama gak peduli. Kamu kasih sama orang lain gak apa-apa.
Mama bisa rebut lagi. Mama nggak rela anak Mama buta demi orang lain.
Mama nggak rela. Gawat tuh gawat. Ini jadi kayak orang gila gitu.
Lagian Satria itu apa-apaan sih, Ma?
Udah tahu dia itu ada donor, malah dikasih ke orang lain.
Andre, udah. Satria pasti punya alasan yang kuat, percaya deh sama dia.
Kalau dibilang butuh, semua orang juga butuh.
Kalau begini Mama paham kenapa Indi sampai kalap kayak begitu.
Kenapa ya? Tahu-tahu Satria bisa berubah pikiran.
Dokter Susun buka atau saya jadi dioperasi matanya.
Mama, Mama cukup, Satria bilang cukup.
Tolong hargai keputusan Satria ini dong, Ma.
Ustaz Satria ini udah pulang, Ma.
Satria nggak masalah kalau Satria ini harus buta selamanya.
Mama bangga dong punya anak seperti Satria.
Mau berkorban demi orang lain, demi kebaikan orang lain.
Mama gak mau kamu buta selamanya, Mama.
Gak ada yang.
Mama, enggak, Mama.
Mama hargai keputusan Satria, Satria mohon. Mama!